Saat pemilu Februari 2024 nanti, bisa saja pemilih berada di tempat yang berbeda dengan alamat KTP.
Seperti bertugas di tempat lain, menjalani rawat inap, tertimpa bencana,
Penyandang disabilitas yang dirawat di panti sosial atau menempuh pendidikan.
Pemilih dengan kondisi ini bisa mengajukan pindah memilih.
Ini informasi yang baru ya bagi saya.
Ke depannya sih pengen mengurus ya, soalnya kan setiap orang punya kesibukan yang berbeda-beda gitu.
Jadi ini menurut saya mempermudah sekali sih untuk memilih pilihan di yang nanti ya, yang akan datang ya.
Pingin sih, soalnya kan ini pertama kali juga ya memilih ya, jadi kayak ada rasa excited tersendiri gitu.
Sebelumnya belum tahu sih bagaimana cara prosedurnya pindah atau tidaknya.
Dan kemungkinan kalau misalkan saya sudah tahu, bisa jadi dipindah.
Karena alasannya saya tidak ingin golput, karena golput itu takutnya suara saya itu dijadikan.
Bukan permainan ya, apa ya? Istilah kasarnya permainan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab gitu.
Pemilih terlebih dahulu harus terdaftar dalam daftar pemilih tetap.
Untuk melakukan pengecekan, pemilih bisa mengunjungi laman cekdptonline.kpu.
Go.id. Namun, pengurusan
Dokumen pindah memilih tidak bisa dilakukan secara daring.
Cara mengajukan pindah memilih dilakukan dengan mendatangi panitia pemungutan suara.
Panitia Pemilihan Kecamatan atau kantor Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Kota.
Disarankan mendatangi daerah tujuan agar mengetahui lokasi TPS-nya.
Kemudian pemilih diharuskan membawa bukti alasan pindah diserahkan ke petugas.
Lalu petugas akan memetakan TPS dan memberikan formulir.
Dokumen alat bukti pendukung alasan pindah memilih pun disesuaikan dengan alasan masing-masing.
Seperti surat keterangan yang harus ditandatangani pimpinan instansi dan menggunakan cap basah.
Adapun jangka waktu pengajuan pindah memilih adalah 30 hingga 7 hari sebelum pemilu.
Jangka waktu ini sudah ditentukan karena penyelenggara membutuhkan waktu untuk persiapan logistik.
Harus menata ya.
Jumlah surat suara yang tersisa di TPS itu kan tidak banyak.
Sehingga harus disebar rata ketika ada orang yang melakukan pindah memilih agar tercukupi surat suara.
Nah, kalau masyarakat tahu di mana dia akan memilih itu lebih baik.
Nah, ketika tidak tahu maka sebaiknya mengurus pindah pilihnya di tempat kedatangan.
Nah, di tempat kedatangan kan pasti tahu ini RT berapa, RW berapa.
Sehingga diurus di tempat tersebut.
Sebanyak 31.402.838 orang di Jawa Timur masuk dalam DPT Pemilu 2024 dengan jumlah tempat pemungutan suara mencapai 120.666. Kamzata Marindora,